Gawat, itu kan Sinta. Aku harus sembunyi.
Erin, aku boleh minta minum nggak?
Boleh, bentar ya, tunggu sini.
Iya, makasih ya.
Aduh, jangan sampai Sinta lihat aku atau identitasku langsung terbongkar.
Ya itu sih kalau mama setuju ya.
Menurut aku kayaknya lebih bagus bikin acaranya di taman deh.
Kayak waktu kamu tunangan.
Ya udah, yuk ngobrol sama Mama.
Perbanyak foto ini.
Dan suruh orang-orang kita mendatangi semua toko berlian.
Kalau sampai perempuan ini datang, Suruh pemilik toko berlian itu untuk menghubungi kita.
Ma, aku pengen bawa berlian-berlian kita ini semuanya ke toko perhiasan, Ma.
Untuk kita cek keasliannya di toko perhiasan.
Kamu memang gak percaya sama mama kamu, ha?
Bukan itu yang aku maksud, Ma.
Aku pengen tahu ya.
Kira-kira semua berlian kita ini.
Kalau dijadikan uang.
Seberapa banyak jadi?
Itu yang aku pengen mau.
Andaikan Mustika Sion.
Itu masih ada di tanganku.
Mungkin nggak kayak begini nasibku.
Duduk begini, kipas-kipas pakai duit, enak.
Nggak mungkin nggak itu.
Kurang aja. AC. Mesti AC. Mana sih orangnya? Ini AC. Ah, gangguin aja. Apa? Apa? Berani kamu? Enggak kok. Kamu nih.
Kerja nggak bisa bedain ya? Ini waktunya.

Dipikirin. Sial, aku cuma habis-habisan.
Waktuku aja di sini. Wisnu nggak ada.

Ya, perempuan itu kan aku.
Gawat, itu kan Sinta.
Aku harus sembunyi.
Rin, aku boleh minta minum nggak?
Boleh, bentar ya, tunggu sini.
Iya, makasih ya.
Jangan sampai Sinta lihat aku.
Atau identitasku langsung terbongkar.
Ya itu sih kalau mama setuju ya.
Menurut aku kayaknya lebih bagus.
Bikin acaranya di taman deh.
sampai jumpa gak
sampai jumpa gak
sampai jumpa gak
Sinta, kamu ngapain? Ayo, katanya mau ngobrol.
Sama mama. Iya ya. Ayo. Loni, aku sudah
Padamu untuk jangan pernah datang.